Gereja Kristen Jawa Joyodiningratan Solo meniadakan jadwal kebaktian pagi pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Untuk memberi kesempatan jemaah Masjid Al-Hikmah menunaikan sholat Idul Fitri pada Minggu pagi.
Bangunan Gereja Kristen Jawa Joyodiningratan dan Masjid Al-Hikmah ini berbagi tembok.
Bahkan alamat dua tempat ibadah itu juga cukup unik.
Karena sama-sama berada di Jalan Gatot Subroto, nomor 222, Serengan, Solo.
Sebagai bentuk saling menghargai dan toleransi, karena jalan di depan gereja akan digunakan untuk salat Id.
Maka kebaktian Minggu pagi di GKJ Joyodiningratan ditiadakan.
Kebaktian kembali diselenggarakan pada siang harinya.
GKJ Joyodiningratan biasanya melaksanakan ibadah untuk hari Minggu itu selama 4 kali kebaktian, yaitu jam 6.30, jam 8.30, jam 16.30.

Tapi mengingat bahwa di kalender saudara-saudara dari Muslim melaksanakan Idul Fitri di hari Minggu itu.
Sehingga kita sudah berkoordinasi dengan pengurus dari Masjid Al-Hikmah.
Kemudian kita sepakat untuk meniadakan kegiatan di gereja di jam pagi di tanggal 25 Juni itu.
Toleransi antara umat dan pengurus kedua tempat ibadah ini sudah terjadi sejak masjid dan gereja ini berdiri berdampingan.
Pengurus kedua tempat ibadah ini bahkan selalu mencocokkan jadwal ibadah agar kenyamanan dan kekhusyukan ibadah selalu terjaga.
Suatu kebersamaan yang luar biasa, karena di Islam tidak mungkin untuk dipindah harinya atau dipindah jamnya untuk beribadah.
Kita harus selalu jaga bahwa perbedaan.
Menjadikan kita lebih mempersatukan diri dalam bangsa Indonesia yang majemuk ini.
Dalam berbahasa, dalam berkebudayaan dan agama yang dijamin oleh undang-undang.
Toleransi antar umat dan pengurus dua tempat ibadah ini sudah terjadi sejak puluhan tahun.
Dilihat dari sejarahnya, gereja dibangun pada
Menyusul pada 1947 dibangun musola di sebelah gereja.
Yang pada akhirnya berubah menjadi masjid.